Lonceng gereja Farnborough di Inggris dibunyikan pada Kamis sore waktu setempat.
Suara lonceng ini menjadi tanda wafatnya Ratu Inggris Elizabeth II.
Ratu Elizabeth II meninggal di Istana Balmoral, Skotlandia pada Kamis sore waktu setempat.
Kabar wafatnya Ratu pada usia 96 tahun disampaikan secara resmi melalui media sosial Kerajaan Inggris.
Duka cita atas wafatnya Ratu Elizabeth II juga dirasakan hingga ke Amerika Serikat.
Lonceng gereja St. John di Lafayette Square di seberang Gedung Putih Washington DC dibunyikan 96 kali sebagai tanda wafatnya Ratu Elizabeth II.
Bendera Amerika di Gedung Putih diturunkan setengah tiang sebagai ungkapan.
Dalam pernyataan resminya melalui Gedung Putih, Joe Biden menyebut Ratu Elizabeth II lebih dari seorang pemimpin.
Keberadaannya menjadi sumber kenyamanan dan kebanggaan bagi rakyat Inggris, bahkan termasuk bagi orang-orang yang tidak mengenalnya secara pribadi.
Ungkapan duka cita juga disampaikan Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky.
Melalui akun Instagramnya, musikus Elton John juga mengungkapkan rasa kehilangan.
Merupakan bagian besar dalam perjalanan hidupnya sejak kecil.
Setelah kabar wafatnya Ratu Elizabeth II resmi diumumkan.
Keramaian terlihat di depan Istana Windsor.
Orang-orang berdatangan untuk meletakkan karangan bunga.
Sebagai ungkapan duka cita mereka.